Menjelang perayaan Natal, pengamanan di Katedral Jakarta ditingkatkan.
Petugas pengamanan dikerahkan oleh pihak katedral.
Mereka disiagakan untuk mengamankan kawasan gereja.
Selain itu, pihak kepolisian turut mengerahkan 106 anggota gabungan.
Bersama dengan TNI, Angkatan Darat, dan juga Satuan Polisi Pamong Praja.
Kepolisian juga mengerahkan satu unit penjinak bom.
Dari Satuan Gegana Brimob Mabes Polri.
Dan satu peleton pasukan anti anarkis.
Sejak pukul 5 pagi, katedral mulai diramaikan oleh jemaat.
Mereka hadir untuk melaksanakan misa Advent minggu keempat pada pukul 7 pagi.
Rencananya, gedung utama katedral akan ditutup sementara.
Pada pukul 12 siang hingga pukul 4 sore.
Untuk persiapan dan juga sterilisasi pengamanan.
Jemaat diimbau agar tidak membawa tas besar.
Untuk mempermudah proses pemeriksaan.
Yang akan dilakukan sebelum memasuki kawasan gereja.
Kami menurunkan unit Jibom untuk melakukan kegiatan sterilisasi terlebih dahulu.
Sebelum pelaksanaan kegiatan ibadah dilaksanakan.
Seperti halnya tadi pada pelaksanaan rutin ibadah keagamaan di katedral setiap minggu.
Jam 6 pagi, setengah 6 sudah dilakukan sterilisasi.
Nanti memasuki misa Natal pertama di sore hari.
Sebelum kegiatan akan dilakukan sterilisasi 5 jam sebelumnya.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Mumtazah Chatradiningrat di sana.
Taza, bagaimana secara umum persiapan misa malam Natal di Gereja Katedral?
Dan ada informasi bahwa katedral akan ditutup sementara untuk sterilisasi.
Apakah sudah mulai, Taza, proses sterilisasi gereja katedral saat ini?
Ya, benar sekali Reinhardt.
Sebelumnya memang Susiana Suwandi selaku Humas Gereja Katedral.
Dan juga Keuskupan Agung Jakarta mengabarkan bahwa.
Penutupan gereja katedral seharusnya dilakukan mulai pukul 12 siang.
Namun kemudian tadi menurut pantauan kami.
Mulai pukul 10 pagi penutupan gedung gereja sudah dilakukan.
Untuk proses persiapan akhir penjelang pelaksanaan misa malam Natal pada pukul 5 sore nanti.
Dan juga adanya proses sterilisasi yang nantinya akan dilakukan oleh unit penjinak bom.
Dari Gegana Brimob yang akan nantinya melakukan penyisiran.
Tidak hanya di dalam gedung gereja katedral.
Namun juga di kawasan halaman.
Gereja Katedral, di mana di sini juga sudah ada tenda.
Dan juga kursi-kursi yang nantinya juga akan dipergunakan oleh para jemaat.
Untuk beribadah pada sore hari nanti.
Dan Reinhardt, memang untuk penjagaan sendiri seperti yang tadi sudah kita dengarkan.
Sudah cukup baik, di mana dari pihak gereja sendiri mengerahkan.
Kurang lebih 110 personil untuk pengamanan dalam kawasan gereja.
Sedangkan untuk di luar kawasan gereja ada 106 personil gabungan yang melakukan pengamanan.
Dan saat ini yang saya lihat adalah pemasangan metal detektor.
Juga di dua pintu masuk, pada hari ini akan ada dua pintu masuk.
Yang akan dipergunakan oleh para jemaat, di mana pintu yang pertama berada
Di samping sebelah di seberang lapangan Banteng.
Di sebelah sekolah Santa Ursula yang nantinya akan dipergunakan oleh para jemaat.
Yang telah melakukan registrasi sebelumnya.
Yang kemudian nantinya akan masuk ke dalam gedung utama gereja katedral.
Sedangkan untuk pintu kedua yang berseberangan dengan Masjid Istiqlal pun
Juga nantinya akan dipergunakan bagi para jemaat yang tidak melakukan registrasi sebelumnya.
Lalu kemudian mereka akan masuk untuk melakukan ibadah di sekitar halaman gereja katedral.
Dan saat ini proses pemasangan metal detektor pun masih terus berlangsung.
Dan nantinya untuk pengamanan sendiri dari pihak katedral juga akan melakukan.
Pemeriksaan tas dan juga badan begitu bagi seluruh jamaat yang masuk.
90%. Di sini masih ada beberapa hal yang tengah dilakukan pengecekan ulang.
Reinhardt, baik untuk pengecekan listrik misalnya untuk memastikan bahwa
Perjalanan misa malam Natal untuk pukul 5, pukul 8 malam dan juga pukul 10 malam ini.
Akan berjalan dengan lancar dan rencananya para jemaat akan diperbolehkan untuk masuk ke dalam gedung katedral.
Dan juga untuk masuk ke dalam kawasan katedral mulai pukul 4 sore hari nanti, Reinhardt.
Taza, secara umum pengamanan sudah dilakukan. Pukul berapa saja nanti misa akan dilaksanakan?
Taza, untuk malam Natal dan bagaimana dengan warga-warga yang ataupun jemaat
Yang akan gereja membawa kendaraan, di mana kemudian kantong-kantong parkir yang disediakan oleh
Pihak katedral sendiri?
Reinhard, rencananya pada hari ini akan ada 3 sesi misa malam Natal. Yang pertama akan
Dilaksanakan pada pukul 5 sore, lalu kemudian pada pukul 8 malam dan juga pukul 10 malam. Untuk
Pukul 5 sore dan juga pukul 8 malam nantinya akan ada pemisahan jemaat begitu untuk yang masuk ke
Dalam gedung utama gereja, Reinhardt, di mana untuk jemaat yang akan masuk ke dalam gedung utama ini.
Sebelumnya sudah melakukan registrasi pada tanggal 18 dan juga 19 Desember kemarin begitu. Nanti mereka akan diminta untuk
Membawa print out tiket yang nantinya akan mereka tunjukkan di pintu masuk sehingga mereka bisa masuk.
Ke dalam gedung utama gereja katedral, karena sebelumnya memang ini merupakan peraturan yang
Baru diterapkan mulai tahun ini, Reinhardt, karena pada tahun-tahun sebelumnya kalau kita lihat
Memang banyak sekali para jemaat yang masuk kemudian berdesak-desakan karena ingin berebutan.
Untuk masuk dan melaksanakan ibadah di dalam gereja katedral.
Sehingga kemudian diterapkan.
Adanya sistem tiket seperti ini untuk kemudian mempermudah para jemaat masuk dan tidak ada lagi.
Saling berebutan ini juga sesuai dengan adanya mandat dari Keuskupan Agung DKI Jakarta tahun 2017.
Yang ingin masyarakat ataupun para jemaat lebih adil dan juga beradab begitu, sehingga kemudian mereka.
Menerapkan sistem tiketing ini juga yang juga mereka contek juga ataupun mereka terapkan.
Ataupun adopsi dari sistem gereja di Vatikan juga.
Jadi bagi para jemaat yang sudah datang dan memiliki tiket, mereka bisa masuk dan melaksanakan ibadah di dalam.
Sedangkan untuk jemaat yang tidak memiliki tiket, mereka tetap bisa melaksanakan ibadah, namun di kawasan halaman gereja saja, tidak bisa masuk ke dalam.
Dan di kawasan gereja ini pun di halaman sudah disediakan kurang lebih 3.000 kursi.
Jadi lebih dari 3.000 orang bisa tertampung untuk melaksanakan ibadah pada pukul 5, 8, dan 10 malam hari nanti.
Dan kalau kita lihat memang persiapannya juga sudah cukup maksimal, Reinhardt, pengamanan pun juga sudah cukup maksimal.
Dan rencananya untuk pukul 5 sore hari nanti Reinhard akan dipimpin oleh Romo Albert, Misa Malam Natal akan dipimpin oleh Romo Albertus Hani Rudi Hartoko, Romo Yohanes Mariana dan juga Romo Franciscus Xaverius Adi Susanto.
Dan ada kurang lebih 4.400 jemaat yang diperkirakan akan hadir di setiap sesinya pada pukul 5, 8, dan juga 10.
Dan terkait dengan kantong parkir sendiri, Reinhardt, memang dari pihak katedral sendiri telah mempersiapkan sejumlah kantor parkir.
Seperti biasa, tidak hanya di sekitar kawasan.
Gereja Katedral, namun juga di Sekolah Santa Ursula dan juga di Pos Indonesia juga disediakan kantong-kantong parkir.
Dan setiap tahunnya memang seperti yang kita ketahui bahwa tradisi saling berbagi ataupun keharmonisan antara Gereja Katedral dan juga Masjid Istiqlal akan kembali terjalin pada tahun ini.
Di mana bagi para jemaah yang akan melakukan misa malam Natal pada hari ini juga bisa melakukan parkir di kawasan Masjid Istiqlal Jakarta.
Jadi memang ini tradisi yang setiap tahunnya dilaksanakan tidak hanya pada Natal namun juga pada saat ada misa-misa.
Besar tahun ini tradisi tersebut akan kembali dilakukan.
Namun bagi para jemaat begitu yang mungkin kebingungan, tidak hanya di kawasan Masjid Istiqlal saja, namun juga di Pos Indonesia pun juga sebenarnya telah disediakan kantong parkir.
Dan juga di lapangan Banteng pun juga ada sejumlah lahan parkir yang juga dapat dimanfaatkan oleh para jemaat hari.
Dan mudah-mudahan seluruh kantong parkir ini akan cukup bagi seluruh jamaat karena memang akan cukup banyak sekali Reinhardt yang akan datang pada hari ini.
Biasanya mereka akan datang 1 jam hingga 1 jam setengah sebelum jadwal misa.
Ini dimulai begitu karena mereka sangat excited sekali untuk melakukan misa malam Natal.
Jadi pada pukul 5, 8, dan 10 malam memang diperkirakan akan lebih awal begitu mereka akan datang.
Mulai pukul 3.30 diperkirakan kawasan lapangan Banteng ini akan ramai oleh para jemaat yang akan datang untuk melaksanakan misa malam Natal pada pukul 5 sore hari nanti.
Jadi harus diantisipasi juga bahwa lalu lintas di kawasan ini akan sedikit tersendat.
Namun sejauh ini yang saya lihat bahwa lalu lintas di kawasan ini masih cukup baik.
Dan juga sudah ada penjagaan.
Baik dari Dinas Perhubungan DKI Jakarta dan juga dari Dirlantas Mabes Polri, Reinhardt.
Baik, Tasa, terakhir ini juga tradisi.
Biasanya Gubernur DKI Jakarta keliling untuk mengecek kesiapan ibadah malam Natal.
Apakah sudah ada informasi Taza nanti Gubernur Anies Baswedan akan juga mampir ke katedral untuk melihat bagaimana jalannya misa malam Natal?
Ya, benar sekali Reinhardt.
Tadi juga saya telah mendapatkan konfirmasi ini dari Humas Gereja Katedral Ibu Susi yang juga mengatakan bahwa rencananya
Anies Baswedan akan datang mengunjungi Gereja Katedral pada pukul 9.30 hari nanti.
Setelah dilaksanakannya misa pada pukul 8 malam dan sebelum pelaksanaan misa pada pukul 10 begitu.
Nantinya Anies juga akan hadir bersamaan juga dengan kedatangan Kapolri Tito Karnavian dan juga Marsekal TNI Hadi Cahyanto.
Panglima TNI yang juga akan hadir pada hari ini untuk melihat secara langsung bagaimana pelaksanaan misa dan juga pengamanan.
Sejauh ini seperti apa dan juga untuk memantau perjalanan pelaksanaan Natal pada tahun 2017 ini, Reinhardt. Terima kasih Mumtazah Chatradiningrat, koresponden CNN Indonesia langsung dari Gereja Katedral di Jakarta.